PT Kereta Api Indonesia bersinergi dengan bank-bank negara.
Untuk meluncurkan kartu transaksi elektronik.
Yang lebih multifungsi dari kartu yang sebelumnya.
Sinergi ini diharapkan semakin mendorong cashless society.
Dan juga pertumbuhan ekonomi.
Railpay adalah uang elektronik dalam bentuk kartu.
Yang diterbitkan oleh PT KAI.
RailPay lebih multifungsi dalam transaksi.
Karena bisa digunakan untuk kereta komuter.
Tiket kereta jarak jauh.
Tiket pesawat, tiket kapal laut, dan bus Damri.
Nantinya, RailPay juga bisa digunakan untuk kereta bandara.
Bus Transjakarta, LRT, dan pembayaran tol.
Bahkan, RailPay bisa digunakan untuk membayar parkir.
Tagihan listrik, TV berbayar,
Hingga berbelanja di toko retail dan membeli BBM.
Untuk sementara kartu ini akan berjalan barengan ya.
Tetapi yang pasti bahwa fasilitas kartu ini.
Itu bisa digunakan tidak hanya untuk kereta.
Api atau KRL.
Nanti itu akan bisa digunakan yang lain-lain.
Tadi sudah dicoba sama Bu Menteri.
Sehingga penumpang atau pengguna kartu ini.
Merasa ini fleksibel.
Menurut bank-bank BUMN,
Paling banyak dipakai di sektor transportasi.
Sebagai objek layanan publik.
Bank Mandiri, BNI, dan BRI.
Akan bersinergi dalam penggunaannya.
Masing-masing bank pada tahap pertama.
Akan menerbitkan 200 kartu di akhir tahun ini.
Yang paling dominannya menggunakan ya uang elektronik.
Itu adalah untuk transportasi.
Contohnya di BNI sendiri.
Adalah untuk kebutuhan transportasi.
Sisanya ya untuk beli belanja-belanja yang nominalnya kecil-kecil.
Dan ini akan disinkronkan semua ya.
Jadi kalau.
bank bank himbara ini kan mencari
untuk mencari uang elektronik
untuk mencari uang elektronik
untuk mencari uang elektronik
Kan mencari.
Sendiri-sendiri, partner dengan siapa.
Nanti kita satukan semua.
Jadi misalnya ada.
Ini kan yang kita kerjakan hari ini kan untuk public service.
Kalau public service itu kita harus buka semua kan.
Kita harus buka semua.
Siapa pun kartu 4 bank ini bisa kita kerjakan.
Bisa dipakai secara bersama-sama.
Karena dengan RailPay nanti mereka dapat benefit juga.
Dari sisi kereta apinya.
kalau yang imani biasa kan dipakai buat dimana aja
Tapi kan nggak ada co-brand dengan KAI.
Sehingga tidak ada benefit khusus dari KAI gitu.
Jadi itulah yang kita ingin dorong.
Bahwa dengan co-brand RailPay ini.
Dengan Himbara ini.
Harapannya nanti banyak penduduk yang memang menggunakan kereta api sehari-hari.
Mereka berminat menggunakan RailPay ini.
RailPay aktif sebagai alat bayar.
Dan dapat menyimpan uang di dalam chip.
Yang dikelola oleh bank penerbit.
Namun bukan sebagai simpanan.
Yang memerlukan nomor rekening.
Desyari Tonang, Jakarta.